Ya, dari Pulau Dewata kita beralih ke Kalimantan.
Perayaan Hari Kemenangan Ramadan di tanah air biasanya diwarnai meriahnya bunyi petasan.
Tapi yang satu ini bukan petasan biasa.
Ledakan dahsyat ratusan meriam karbit berukuran raksasa menjadi ciri khas Festival Meriam Karbit Pontianak.
Dan Festival Meriam Karbit ini telah menjadi agenda tetap pariwisata Kota Pontianak.
Dan hanya dapat disaksikan setahun sekali, yaitu pada malam takbiran saat perayaan Idul Fitri.
Warga Pontianak berbondong-bondong menyaksikan perang-perangan ala meriam karbit khas Lebaran di Pontianak.
Tradisi perang-perangan meriam karbit antar kampung yang dipisahkan Sungai Kapuas ini digelar setiap tahun. Festival Meriam Karbit.
Ini diikuti 28 kelompok yang umumnya warga yang tinggal di sepanjang tepian Sungai Kapuas. Sementara jumlah
Karbit yang ikut festival mencapai 154 meriam. Ya, sepanjang masyarakat masih mau dan tidak bertentangan dengan keselamatan dan ada manfaatnya untuk kita, senang-senang juga, tidak masalah. Cuma hati-hatilah dalam mengelolanya ini, barang ini bahaya kan.
Letusan meriam karbit merupakan wujud sukacita dan rasa syukur masyarakat Melayu setelah menjalankan ibadah puasa sebulan penuh.